Nusa Tenggara Barat mendapat julukan Pulau Seribu Masjid.
Surau-surau, masjid, dan desa-desa adatnya memiliki riwayat syiar Islam.
Tak terkecuali bagi suku Sasak, suku asli Pulau Lombok.
Wujud ibadah sebagai umat Islam Sasak tak bisa lepas dari spiritual warisan nenek moyang.
Mereka mengamalkan ajaran Islam lewat adat. Kena polahe Ki Patih Kali. Amaq Remaja adalah generasi terakhir Desa Sigenter yang mampu membaca lontar

Diterima oleh orang Sasak. Kini, Islam sudah menyebar hampir ke seluruh wilayah Lombok. Selain lewat adat istiadat, belakangan Islam masuk ke kampung-kampung melalui dakwah modern yang dibawa oleh ulama-ulama asli Pulau Seribu Surau. Ini adalah hari ke-15 di bulan Syakban. Hari ini adalah jadwal.
Percaya hutan yang terjaga akan memberikan kehidupan bagi mereka. Di sini ada 9 mata air yang digunakan oleh ribuan orang Bayan untuk kelangsungan hidup mereka. Air ini pula yang mengaliri ratusan hektar sawah milik masyarakat.
Keduanya punya peranan penting dalam penyebaran agama Islam di Lombok.
Pesantren-pesantren menyebar hampir di seluruh wilayah Lombok.
Bahkan sebelum Indonesia merdeka.
Pesantren Nurul Hakim misalnya.
Pesantren ini dirintis sejak tahun 19.
Oleh Abdul Karim, ulama yang menempuh pendidikan Islam di Mekah.
Sekarang, pesantren ini dipimpin oleh Syafwan Hakim.
Dan memiliki lebih dari 4.000 santri.
Di sini santri bukan hanya diajarkan ilmu tentang agama.
Tapi juga pengetahuan umum.
Sebagai bekal bagi para santri setelah selesai mondok.
Karena kita tidak ingin anak-anak kita itu nanti dia tamat terus menganggur.
Ya, tetapi dia bisa bekerja, bahkan mungkin bisa membuat lapangan kerja.
Ya, jadi membuat lapangan kerja.
Dengan kata lain, jangan sampai anak-anak kita ini menambah barisan pengangguran.
Tapi bagaimana mengurangi pengangguran.
Belajar agama dengan sistem mondok mengajarkan santri-santri ini hidup mandiri.
Dan memiliki jiwa sosial yang tinggi.
Mereka dituntut loyal dengan senior dan kerabat mereka.
Begitupun dengan guru yang mengajarkan mereka ilmu agama.

Namun aktivitas di pesantren.
Ini belum berakhir. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Setiap Selasa malam, santri-santri kelas 2 Aliyah belajar berdakwah.
Pondok pesantren ini memang menekankan setiap santrinya untuk mampu berdakwah dengan baik.
Pesantren bahkan memakai kemampuan dakwah santri sebagai salah satu syarat kelulusan.
Dalam kelas khusus ini, santri diwajibkan mampu berdakwah dengan dua bahasa.
Bahasa, yakni bahasa Inggris dan Arab.
Sallallahu alaihi wasallam. Job of teachers and the Honorable.
Nurul Hakim telah mencetak ribuan santri dengan pengetahuan agama di atas rata-rata.
Beberapa santri mereka bahkan sering mendapatkan penghargaan dalam berbagai perlombaan tingkat lokal maupun nasional.
Ainul Haq salah satunya.
Baru-baru ini, dirinya berhasil mendapatkan juara dua lomba menghafal hadis.
Ainul mampu menghafal lebih dari 500 hadis.
Lomba hadis itu. Nah, yang di mana lomba hadis ini yang pertama tingkat nasional yang diadakan di Jakarta.
Pesertanya sekitar.
30. Minal mahdi ila lahdi. Idza wajadtum khata'an min kalami innahu minasy.
Bagi seorang santri, mendakwahkan nilai-nilai agama adalah sebuah ilmu yang harus dikuasai.
Santri diajarkan menyiarkan agama tanpa kekerasan.
Setiap bulan mereka ada silaturahim dengan kita.
Nah, di situ kita berikan juga informasi-informasi terkini.
Apa permasalahan-permasalahan bangsa, permasalahan umat.
Jadi untuk mereka itu ya bisa berbuat ya.
Dan untuk itulah para dai-dai ini ya kita selalu kesempatan itu gunakan.
Untuk memberikan motivasi jangan sampai melakukan tindak kekerasan.
Karena kekerasan itu bertentangan dengan syariat.
Karena Islam itu agama yang damai.
Agama yang penuh dengan kemanusiaan ya.
Jadi tidak hanya untuk umat Islam sendiri, tetapi juga untuk orang non Muslim ya.
Pondok Pesantren Nurul Hakim memilih jalur dakwah untuk menyiarkan ilmu agama Islam.
Pesantren mengirimkan santri mereka hingga ke pelosok Pulau Lombok.
Untuk menyiarkan Islam sekaligus membantu masyarakat.
Gitu ya. Terima kasih. Tapi hikmahnya ada di dalam.
Kita berangkat dari realita di mana di pedesaan-pedesaan.
Pelosok-pelosok itu jarang yang memperhatikan juga.
Mereka akhirnya tetap di dalam keterbelakangan.
Oleh karena itu perlu dai itu harus tinggal menyatu dengan masyarakat.
Oleh karena itulah waktu itu kita tatar dai-dai ini terlebih dulu.
Sebelum mereka kita.
Tugaskan.
Supaya mengetahui bagaimana sosiologi dakwah, bagaimana metode dakwah.
Bagaimana ya approach pendekatan dan sebagainya ya.
Nah, setelah kita tatar baru kita kirim.
Nah, yang paling banyak waktu itu kita kirim ke daerah utara.
Karena kita melihat di situ ya masih sangat membutuhkan gitu.
Ya.
Suhardi, salah satu alumni Pondok Pesantren Nurul Hakim.
sudah berada di desa ini sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Suhardi mendapat tugas dari pondok pesantren untuk menyiarkan agama Islam di desa ini.

Kini Suhardi tak sendiri.
Sudah ada beberapa alumni Pondok Pesantren Nurul Hakim yang tinggal di desa ini.
Salah satunya adalah Hambali.
Hambali merupakan warga asli desa Sigenter yang diajak nyantri oleh Soehardi pada tahun 1900.
Setelah 6 tahun, Hambali kembali ke desa untuk membantu Suhardi berdakwah.
Untuk regenerasi, maka beliau adakan hubungan dengan pihak sekolah lanjutan.
Untuk bisa lebih mendalami lagi ilmu yang mengenai agama yang benar.
Sehingga kami salah satunya yang pertama kali di tahun 93 akhir.
Di waktu itu kami masih kelas 2 SD, dibawalah ke pondok namanya pondok pesantren yang mengirim beliau ke sini.
Yang ketepatan di situ juga lembaga formal dan informal sudah ada.
Suhardi dan Hambali adalah contoh bagaimana pengaruh pondok pesantren dan santrinya dalam menyebarkan agama Islam.
Pondok pesantren bukan sekedar tempat belajar agama.
Tapi dari sini muncullah orang-orang yang juga mau berjuang untuk kemanusiaan.